Komisi Pemilihan Umum menampik tudingan adanya alat bantu komunikasi berupa earpiece dan pulpen.
Yang disebut digunakan Joko Widodo pada debat calon presiden Minggu malam.
Komisioner KPU Firian Aziz Senin siang menyatakan.
Tidak mengetahui ada kandidat yang diduga menggunakan alat bantu komunikasi selama debat berlangsung.
Meski begitu, ia mempersilahkan pihak yang tidak puas membuat laporan ke Badan Pengawas Pemilu.
Menurut Firian, alat yang terpasang pada kandidat hanyalah clip-on pengeras suara.
Pada saat penyampaian visi misi di saat pertama kali tidak ada yang menggunakan mic.
Artinya yang menempel di pakaian salah satu pasangan calon.
Kemudian juga tersebar di media sosial, itu kedua calon presiden menggunakan.
Jadi Pak Prabowo, Pak Jokowi pada saat penyampaian visi misi di awal itu kan tidak memegang mic.
Tapi begitu berdialog baru mengambil.
Itu artinya itu memang alat.
Keduanya ada gitu.
Bukan salah satu.
Terkait dengan earpiece, Pak, yang ditanamkan di telinga.
Lalu alat bantu dengar yang katanya ditaruh di bolpen oleh paslon nomor.
Mungkin KPU sudah melihatnya belum, Pak? Enggak, kita belum.
Kita tidak tahu tentang itu.
Dan kita melihat semuanya berjalan sesuai dengan apa yang sudah kita bahas dan kita sepakati.
Apabila ada dugaan-dugaan semacam itu, silahkan disampaikan.